Presiden Joko Widodo memberikan keterangan terkait dua ledakan bom di kawasan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Berikut petikan keterangan Presiden Joko Widodo dari Solo, Jawa Tengah.
Saya sudah mendapatkan laporan tadi malam terkait dengan ledakan bom.
Bom bunuh diri di Kampung Melayu di Jakarta.
Dan saya sudah perintahkan Kapolri untuk mengusut tuntas jaringan-jaringan pelaku yang melakukan.
Saya perintahkan untuk mengejar sampai ke akar-akarnya.
Karena kita tahu korban yang ada ini sudah keterlaluan.
Laluan, korban-korban yang ada, tukang ojek menjadi korban.
Sopir angkot menjadi korban, penjual lapak kelontong menjadi korban, polisi menjadi korban.
Dan saya menyampaikan rasa duka yang mendalam pada para korban.
Dan warganya, baik yang masih di rumah sakit maupun yang meninggal.
Terutama kepada aparat kepolisian yang gugur dalam menjalankan tugas.
Dan saya menyerukan agar semua anak bangsa di seluruh pelosok tanah air tetap tenang.
Dan tetap menjaga persatuan.
Kita harus terus menjaga ketenangan, menjaga kesejukan.
Karena hari-hari ini kita umat Muslim sedang mempersiapkan diri untuk masuk ke bulan Ramadan.
Untuk menjalankan ibadah puasa.